Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral telah mengumumkan penurunan harga premium dan solar Rabu kemarin.
Penurunan harga akan mulai berlaku pada 1 April 2016 mulai pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Menteri ESDM Sudirman Said menyebut harga premium dan solar akan turun Rp500 per liternya.
Meski pemerintah terus mengevaluasi harga BBM tiap 3 bulan sekali, penurunan harga BBM kali ini akan berlaku hingga 6 bulan ke depan.
Hal ini disepakati karena pertimbangan peningkatan permintaan BBM pada bulan puasa dan Lebaran, Juni dan Juli mendatang.